Pertikaian ini akan terhenti kalau salah satu ada yang kalah. Aku akan
Menceritakan kelemahan suamiku. Tapi ada syaratnya. Apa syaratnya? Tapi kakak harus janji, kakak akan mematuhi syarat itu. Eh, Bang Taufik, apa kabar? Baik. Tapi saya lagi
Sakit hati sama adik ipar saya. Pantas saja wajah abang kayak gerobak butut begitu. Pasti si Runting kan? Iya. Cerdas juga rupanya. Siapa dulu bos saya? Apa? Karena saya punya.
Dendam lama sama dia. Benar. Gimana kalau dendam kita ini kita selesaikan secepatnya? Caranya?

Sangat berharga buat Abang. Kekayaan itu awal dari iri, syirik, dengki, hasad, pokoknya.
Semua sifat-sifat setan ada di situ. Jadi mudah-mudahan dengan adanya cendawan emas ini kita nggak jadi punggah.
Siapa yang memindahkan patok-patok cendawan emas dari ladangku? Padahal semalam aku sudah pindah.
Ini pasti perbuatan Serunting. Kurang ajar. Ya. Kurang ajar kamu. Bang! Jangan, Kak! Jangan lari, lu! Kak Arini, hentikan! Jangan! Mampus lu.
Hentikan! Hentikan, Kak Rey! Hentikan, Kak Rey! Hentikan! Jangan berantem dong! Kenapa sih, Kak? Serunting, kita akan ketemu lagi. Awas kamu! Kak! Aku mohon, Kak, hentikan pertikaian ini. Perkelahian ini tidak akan
Pernah berhenti jika ada salah satu kami yang kalah. Lebih baik kamu pulang ke suami.
Kamu dan jangan pedulikan aku lagi. Gimana aku nggak peduliin kakak? Kakak kan saudaraku. Kalau kamu menganggap
Saudaramu. Maukah kamu menolong kakak? Selama aku sanggup, pasti aku akan bantu, Kak. Baiklah. Kakak ingin tahu apa rahasia kelemahan ilmu sakti yang
Dimiliki si Seruning suami kamu itu. Karena setiap senjata

Sudah mempunyai rahasia dan memberitahukan kakak apa kelemahan ilmu sakti yang dimiliki suamimu itu. Pergi! Waalaikumsalam.

Pasti abang menyayangi kamu melebihi dari abang menyayangi diri abang sendiri. Kalau gitu, abang mau cerita semua rahasia abang sama aku? Nggak ada yang perlu abang rahasiakan. Semua rahasia abang akan abang ceritakan.
Sama kamu. Kamu berani datang ke sini. Berarti kamu sudah mendapatkan rahasia.
sampai jumpa di video selanjutnya
anak panah yang terbuat dari bulu bambu
Suamimu. Sekarang katakan apa rahasianya? Ayo. Suamiku memang tidak mempan dengan senjata apa pun. Kecuali anak panah yang terbuat dari bulu bambu. Anak panah yang

Tabing mau berkelahi lagi. Pak Mamat ini gimana?
Sih? Orang berkelahi bukannya dilerai malah ditonton. Lah, Pak Lurah sama warga yang lain sudah.
Tapi nggak.
Dan Tabing bilang, ini urusan keluarga, nggak boleh ada yang
Campur. Begitu katanya. Ya udah nonton aja, nonton aja. Ya.